Kami ajak Anda mengenal lebih dekat apa sebenarnya banjirop dan bagaimana fenomena ini terjadi.
Banjir rob merupakan fenomena alam di mana air laut meluap ke daratan.
Banjirop juga dapat diartikan sebagai genangan air pada bagian daratan pantai yang terjadi pada saat air laut pasang.
Banjirop akan menggenangi bagian daratan pantai atau tempat yang lebih rendah dari muka air laut pasang tinggi.
Lantas, bagaimana banjirop bisa terjadi?
Fenomena iklim global menjadi salah satu penyebabnya.
Ditandai dengan naiknya temperatur rata-rata bumi dari tahun ke tahun.
Banjirop juga tidak lepas dari adanya pasang surut air laut yang dipengaruhi oleh gaya gravitasi.
Dorongan air, angin, dan juga gelombang yang terjadi dari jarak jauh juga menjadi penyebab terjadinya banjir rob.
Dan belum lagi ditambah dengan curah hujan yang tinggi.
Nah, curah hujan tinggi namun aliran sungai dan fungsi tanggul tidak maksimal juga menjadi penyebab.
Ini saya harus pakai payung biar nggak kehujanan ya.
Nah, penurunan kontur tanah juga menjadi salah satu penyebab banjir kian parah.
Di ibu kota, kontur tanah dari tahun ke tahun semakin rendah.
Dan inilah yang menyebabkan potensi banjir kian besar.
Berdasarkan riset yang dilakukan oleh ahli geodesi ITB Hari Andreas,
Wilayah di ibu kota.
Jakarta Barat, Utara, Timur, Selatan, dan Pusat.
Nah, Jakarta Utara atau wilayah pesisir memiliki posisi terendah.
Sekarang saya ajak Anda untuk kilas balik kita ke 12 tahun yang lalu, tepatnya tahun 2007.
Di mana pada tahun 2007 tersebut terjadi banjir hebat di Jakarta.
Dan beginilah kondisi Jakarta pada saat itu.
Terlihat wilayah Jakarta Barat dan Timur serta Utara mengalami banjir yang cukup parah.
Dan ini merupakan akibat turunnya kontur tanah ibu kota.
Penurunan kontur tanah Jakarta sudah terjadi sejak 2000.
Dan mari kita bergeser untuk melihat penurunan kontur tanah di ibu kota sejak tahun 2000 hingga prediksi tahun 2050 mendatang.
Lantas dibalik turunnya permukaan tanah di Jakarta, apa pemicu utamanya?
Ternyata pembangunan infrastruktur dan juga urukan bangunan ini memicu penurunan.
Tanah ibu kota.
Bagaimana dengan 50 tahun mendatang?
Artinya, kita tidak boleh tinggal diam.
Sebuah pekerjaan rumah yang harus diselesaikan agar Jakarta tidak benar-benar tenggelam.